Kementerian Kelautan dan Perikanan meresmikan 4 kapal pengawas perikanan yang akan ditempatkan di perbatasan-perbatasan perairan Indonesia.
Keempat kapal itu diberi nama Orca 1, Orca 2, Orca 3, dan Orca 4.
Proyek pengadaan kapal pengawas ini menelan biaya sekitar 58,3 juta dolar Amerika yang dibiayai oleh APBN dan pinjaman dari bank.
Dengan kemampuan berlayar selama 14 hari, kapal ini diharapkan bisa membantu pemerintah mengurangi illegal fishing dan menjaga keamanan laut Indonesia.
Saya bilang Skippy ini kita bangun untuk membuktikan keseriusan pemerintah.
Bahwa pemerintah akan terus menjaga laut supaya ikannya tidak dicuri oleh para pelaku illegal fishing.
Yang kedua juga membuktikan kita ini negara berdaulat.
Memberikan kehadiran negara.
Kapal besar ini kita akan taruh di Natuna, di Arafuru, di atas Sulawesi, di wilayah-wilayah perbatasan.